Ini PT KAI mulai mengoperasikan perjalanan kereta api bandara pada Selasa dini hari.
Nah, kereta ini diberangkatkan dari Stasiun Sudirman pada pukul 3.40 waktu Indonesia Barat.
Perjalanan kereta nantinya akan transit di Stasiun Batu Ceper untuk kemudian melanjutkan perjalanan ke bandara.
Untuk sementara harga tiket akan dikenakan Rp30.000 dalam satu kali perjalanan.
Kereta dapat menampung 272 penumpang.
Uji coba ini dilakukan hingga pertengahan Januari sampai pada selesainya pembangunan di Stasiun Manggarai.
Hal ini disebabkan karena keberangkatan sebenarnya memang akan dilakukan dari Stasiun Manggarai.
PT KAI akan terus bekerja sama dengan Angkasa Pura untuk menyediakan railing untuk para penumpang menuju Terminal 1, 2, dan 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Ya, dan untuk mengetahui seperti apa uji coba kereta api bandara ini,
Kita langsung saja sapa koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Baik, selamat pagi Dika.
Bagaimana dengan antusiasme Dika sendiri? Saya yakin pasti antusias.
Dan juga warga nih menyambut uji coba kereta bandara hari ini?
Ya, selamat pagi Aldi dan Hanum.
Saya koreksi sedikit.
Saat ini saya berada di stasiun keberangkatan, yaitu di stasiun BNI Sudirman yang akan menuju ke stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Ini merupakan stasiun baru dengan fasilitas dan juga kapasitas yang
Dari pantauan saya cukup mumpuni, ini adalah ruang tunggunya dengan kapasitasnya cukup luas dan juga cukup nyaman untuk ukuran stasiun baru.
Dan seperti yang diberitakan sebelumnya pada hari ini menjadi kabar gembira bagi warga Jakarta yang akan menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Atau sebaliknya dari Bandara Soekarno-Hatta untuk menuju ke pusat kota Jakarta.
Karena hari ini adalah uji coba pertama kali berbayar untuk umum bagi kereta Bandara Soekarno-Hatta.
Yang akan dimulai dari stasiun BNI Sudirman.
Saya melaporkan saat ini.
Kalau kita bicara antusiasme, memang tadi saya sudah berbincang dengan beberapa penumpang yang akan menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Mereka tampak sangat antusias karena ini adalah hari pertama dan mereka juga penasaran seperti apa nanti pelayanannya.
Dan untuk lebih jelasnya lagi, saya saat ini sudah bersama dengan Pak Soekarno ya Pak ya, yang akan menuju ke mana nih Pak nih?
Saya mau ke Australia.
Mau ke Australia ini tahu ada uji coba pertama kereta bandara ini bagaimana, Pak?
Dari ini, dari apa, informasi dari internet, dari HP saya.
Saya melihat loh, kereta api dari Bandara Soekarno-Hatta menuju ke stasiun Sudirman ini sudah dibuka.
Saya kepingin sekali ingin mencoba.
Apa nih ekspektasinya, apakah karena jarak tempuhnya lebih cepat atau waktu tempuhnya lebih cepat atau bagaimana, Pak?
Yang pasti itu.
Kalau kita naik kereta api ini kan lebih lancar, yang pasti itu.
Saya membaca dan informasi untuk perjalanan kereta api dari Sudirman menuju ke bandara ini cuma menempuh jangka waktu 1 jam saja.
Biasanya berapa
Bisa kalau namanya lewat darat, lewat jalan raya itu ya bisa 2 jam, 2,5 jam.
Juga cukup mahal ya. Ini tarifnya 30.000 untuk uji coba. Nanti kabar.
Jadi 70.000 atau bahkan sampai 100.000.
Menurut Anda ini masih tarif yang terjangkau atau bagaimana, Pak?
Ya saya kan memang terjangkau ya.
Kita naik taksi atau kendaraan lain, kalau sebelum ada kereta api ini kan juga tarifnya sekitar.
Itu empat lebih lancar lagi.
Lebih cepat dan lebih murah ya Pak ya.
Oke, terima kasih Pak Soekarno. Selamat sampai tujuan.
Hanum, Aldi, itu tadi salah satu testimoni dari
Calon penumpang kereta bandara di BNI Sudirman ini yang akan menuju ke Bandara Soekarno-Hatta.
Kalau tadi dikatakan bahwa waktu tempuh ini memang akan menjadi lebih cepat, betul sekali.
Karena menurut informasi yang kami himpun dari Stasiun Manggarai, nanti kalau sudah jadi Stasiun Manggarai peronnya.
Akan memakan waktu sekitar 50 sampai 55 menit saja.
Itu artinya kurang dari 1 jam untuk menuju ke Bandara Soekarno-Hatta yang biasanya harus ditempuh dengan waktu yang lebih lama.
Harus terjebak macet dulu di tol dalam kota dan juga sebagainya.
Dan tentu ini menjadi alternatif moda transportasi baru.
Warga ibu kota ataupun juga rakyat Indonesia seluruhnya yang akan menuju ke bandara ataupun juga dari bandara.
Yang akan ke pusat kota Jakarta.
Tarifnya Rp30.000 nanti setelah tanggal 2 Januari diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Akan naik menjadi Rp70.000.
Tarif ini masih dikatakan cukup kompetitif jika kita dibandingkan dengan moda transportasi lain.
Seperti tarif termurah misalkan Damri, Rp45.000 tarifnya.
Masih lebih tinggi dari tarif masa uji coba ataupun juga sedikit lebih rendah saat nanti sudah.
Diresmikan. Tetapi waktu tempuh tentu ini akan menjadi faktor utama yang akan mendorong masyarakat.
Mungkin akan lebih menggunakan kereta Bandara Soekarno-Hatta ini.
Kereta Bandara Soekarno-Hatta ini dibangun oleh 5 perusahaan dengan anggaran 5 triliun rupiah.
Dari PT Railing, PT Kereta Api Indonesia, PT Angkasa Pura.
Dan nanti ini akan beroperasi setiap hari dan akan ada keberangkatan setiap 30 menit mulai dari pukul 3 dini hari.
Malam dan nanti akan melintas di 5 stasiun, yaitu di Stasiun Manggarai, Stasiun BNI Sudirman,
Lalu stasiun Duri, di stasiun Batu Ceper, dan juga di stasiun Bandara Soekarno-Hatta tentunya.
Tetapi pada masa uji coba ini memang baru 3 stasiun saja yang baru beroperasi, yaitu stasiun BNI Sudirman,
Di tempat saya melaporkan saat ini, lalu di stasiun Batu Ceper dan juga berakhir di stasiun Bandara Soekarno-Hatta.
Hanum, Aldi, pasti Anda juga akan segera mencoba karena ini akan menjadi fasilitas yang cukup.
Baik dan cukup mumpuni untuk Jakarta ke depan. Aldi.
Ya, Dika, tentunya kami ingin mencoba ya, karena biasanya kita 3 jam kalau dari Sudirman.
Spare waktu untuk ke bandara, kali ini bisa 1 jam saja.
Baik, terima kasih Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari stasiun kereta bandara di.
Sekali. Mungkin juga informasi tambahan untuk Anda yang di rumah, kalau ternyata dalam sehari itu
Akan ada 42 kereta yang beroperasi, jadi tidak usah khawatir akan tertinggal kereta.
Tadi juga Dika menyebutkan bahwa operasional terakhir itu sekitar jam 11.
Malam begitu ya. Jadi selamat mencoba karena cuma sampai 1 Januari aja 30.000, abis itu harganya naik.
Ribu, kemudian naik lagi jadi 100 ribu. Tiap 30 menit ada. Enak ya sekarang ya.